Sejak 28 April lalu, warga RW 08 Kompleks Perumahan Gria Melati Mas, Kelurahan Jatimulia, Kota Depok,
Secara swadaya mendirikan gerai pangan gratis untuk membantu warga lain yang terdampak COVID-19.
Barang yang dapat diambil gratis di gerai ini antara lain beras dalam kemasan 1 kg, gula kemasan setengah kilogram, telur maupun sarden.
Penerima manfaat tetap dari gerai ini adalah 53 kepala keluarga kurang mampu di lingkungan RW 08.
Maupun pekerja informal dan warga dari luar wilayah yang membutuhkan.
Seluruh warga GMM atau RW 08 yang membutuhkan sembako, mereka bisa mengambil apa yang mereka butuhkan hari ini.
Kemudian besok mereka bisa datang kembali untuk sesuai dengan kebutuhan yang mereka butuhkan.
Dan tidak terbatas mereka mau ngambil apa.
Setiap warga yang akan mengambil bantuan di
Gerai pangan gratis ini diwajibkan mematuhi protokol kesehatan.
Seperti mencuci tangan, menggunakan masker maupun menjaga jarak.
Gerai pangan gratis ini telah menyalurkan bantuan kepada lebih dari 350 warga kurang mampu dari berbagai wilayah.
Salah satu penerima manfaat gerai pangan gratis ini adalah Devi.
Ayah tiga anak, warga RT 05 RW 08 Kelurahan Jatimulia ini merupakan korban PHK dari salah satu hotel di wilayah Bogor.
Warga lain, Seno, yang sehari-hari berprofesi sebagai tukang ojek online.
Dan pekerja serabutan ini.
Mengaku sangat terbantu oleh keberadaan gerai pangan gratis yang berlokasi di gedung Posyandu ini.
Kalau sehari-hari sih paling minyak, Pak. Minyak, beras, beras juga mungkin 2 hari sekali biasanya. Itu kan kita juga nggak terlalu inisiatifkan juga kan. Untuk kebetulan bulan puasa ini lebih sedikit agak banyak pengeluaran juga. Sangat terbantu, Pak. Sangat terbantu sekali. Karena kita sehari-harinya kan sekarang nggak ada pemasukan sama sekali.
Jadi semenjak ada gerai ini ya cukup membantu, sangat membantu.
Selain memperoleh bantuan uang maupun barang dari warga setempat,
Gerai pangan gratis ini juga mendapatkan donasi dari instansi pemerintah maupun yayasan.
Gerai ini rencananya akan terus dibuka hingga wabah COVID-19 berakhir.
Edi Dwirianto, Julian Asri, Depok, Jawa Barat.